Rekan-rekan media yang saya hormati, dari sejak awal kita juga terus menjalin komunikasi untuk mengamankan suplai dari berbagai sumber lain.
Kemarin, Indonesia telah menandatangani komitmen supply dari Novavax dengan menggunakan platform protein subunit rekombinan yang berasal dari Amerika Serikat sebesar 50 juta dosis.
Kemudian dengan AstraZeneca, dengan menggunakan platform viral vector berasal dari Inggris juga sebesar 50 juta.
Secara paralel, pembicaraan berkesinambungan saat ini juga sedang dilakukan dengan Pfizer yang berasal dari Amerika Serikat dan Jerman.
Teman-teman media yang saya hormati, kemarin kita menerima kabar bahwa Emergency Use Authorization atau EUA untuk AstraZeneca telah diberikan oleh Medicine.
And Healthcare Product Regulatory Agency atau MHRA Inggris.
Ini tentunya merupakan kabar yang baik untuk kita semua, karena MHRA merupakan salah satu dari 6 stringent regulatory authorities yang memiliki mekanisme reliance dengan BPOM.
Melalui mekanisme reliance ini, proses penerbitan
Emergency Use Authorization atas vaksin AstraZeneca di Indonesia akan lebih mudah.
Hasil Emergency Use Authorization di Inggris ini dapat dijadikan basis dan review dikeluarkannya Emergency Use Authorization di Indonesia.
Sebagaimana yang dijelaskan oleh Kepala BPOM kemarin, upaya terkoordinasi dengan semua pihak dan lembaga terkait.
Baik di Indonesia maupun di luar negeri terus dilakukan untuk mempercepat proses emergency use authorization.
Tentunya proses ini tidak akan pernah mengkompromikan aspek keamanan, efektivitas, dan kualitas vaksin.
Rekan-rekan media yang saya hormati, sebagai tambahan informasi dari apa yang saya sampaikan kemarin di Bandung.
Mengenai pengamanan vaksin dari track multilateral.
Sejauh ini pemerintah Indonesia telah mengirimkan dua dokumen aplikasi.
Yaitu vaksin request dan technical assistance form kepada COVAX pada November dan Desember.
Selanjutnya melalui diplomasi kita juga akan terus mengawal submisi dokumen lainnya.
Yaitu Vaksin Request Form Part B mengenai indemnifikasi yang menurut rencana akan kita serahkan pada 8 Januari 2021.
Dan juga Cold Chain Equipment atau CCE Support Request terkait dengan kapasitas teknis penyediaan sistem pendingin vaksin pada kuartal pertama tahun 2021.
Kementerian Kesehatan dan Kementerian Luar Negeri serta pihak-pihak lain akan terus berkoordinasi erat untuk memastikan.
Semua infrastruktur logistik vaksin di dalam negeri sesuai dengan kebutuhan jenis vaksin yang dipesan dari track multilateral ini.
Demikian rekan-rekan media yang saya hormati, apa yang dapat saya sampaikan.
Selamat tahun baru 2021, tetap patuhi 3M. Memakai masker, menjaga jarak, dan sering mencuci tangan.
Semoga Allah melindungi kita, melindungi bangsa Indonesia.
Hari Senin, kami langsung tidak ada hentinya terus bekerja.
Pemerintah terus bekerja, tidak kenal siang dan malam, hari libur maupun hari kerja.
Hari Selasa kami menyampaikan rencana tersebut ke publik.
Hari Rabu kemarin, Bio Farma sudah menandatangani perjanjian pemesanan 50 juta vaksin dari AstraZeneca dan juga dari Novavax.
Keduanya berasal dari Inggris dan juga berasal dari Amerika.
Dan hari ini kita menyaksikan bersama datangnya batch kedua dari vaksin Sinovac ke Indonesia.
Insya Allah dengan doa.
Seluruh rakyat Indonesia kami harapkan sebelum rakyat Indonesia kembali masuk bekerja di bulan Januari.
Insya Allah vaksin ini sudah bisa kita distribusikan ke 34 provinsi Indonesia untuk kita bisa mulai program vaksinasi bagi para tenaga kesehatan kita.
Yang saya ingin titip pesan ke teman-teman sekalian.
Program vaksinasi adalah salah satu strategi utama.
Untuk menyelesaikan masalah pandemi ini.
Dibutuhkan waktu lebih dari 12 bulan untuk kita menyelesaikan program vaksinasi ini.
Untuk itu, teman-teman, jangan lupa untuk selalu mentaati protokol kesehatan.
Dengan berjalannya program vaksinasi ini, kita justru harus tetap menjalankan protokol kesehatan.
Mencuci tangan, memakai masker.
Dan menjaga jarak.
Mudah-mudahan apa yang kita lakukan di sini bisa diikuti, bisa dikerjasamakan, bisa didukung oleh seluruh rakyat Indonesia.
Karena tidak mungkin pemerintah bisa melakukan ini sendiri.
Saya percaya bahwa bersama kita bisa.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baru saja kita saksikan pernyataan dari Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan Menteri Kesehatan Budi Gunadi.
Terkait dengan kedatangan vaksin Sinovac jilid kedua.
Dan tadi dinyatakan oleh baik Menteri Kesehatan Budi Gunadi maupun Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Bahwa ke depannya akan ada 50 juta vaksin baik dari AstraZeneca maupun dari pihak lain.
Yaitu yang adalah dari pihak Sinovac dari Amerika maupun dari Inggris sendiri.
Mereka ini akan sudah mendapatkan otorisasi dari sebuah lembaga.
Kredibel di Inggris, terutama untuk AstraZeneca.
Sehingga yang bekerja sama dengan BPOM nanti bahwasanya AstraZeneca sendiri sudah mendapatkan otorisasi.
Dari lembaga di Inggris yang merupakan salah satu dari enam lembaga dunia.
Yang memiliki kewenangan untuk memberikan kewenangan, memberikan legalitas terhadap beredarnya sebuah vaksin.
Kemudian kita dapat informasi bahwa rencananya nanti Sinovac batch 2 vaksin.
Akan bisa didistribusikan ke 34 provinsi pada bulan Januari nanti.
Dan akan diprioritaskan kepada.
Sejumlah tenaga kerja medis yang merupakan garda terdepan yang akan diberikan bertahap.
Dan nanti diharapkan pada berikutnya ada kerjasama Bio Farma dengan AstraZeneca.
Untuk mendatangkan 50 juta vaksin dan juga pemerintah sendiri.
Tadi melalui Menteri Luar Negeri Retno Marsudi akan selalu berkoordinasi.
Untuk segera menyiapkan infrastruktur pengadaan untuk penyimpanan vaksin.
Distribusi vaksin serta nanti ke depannya bagaimana proses.
Evaluasi daripada vaksin sendiri karena memang pemerintah Indonesia.
Sudah membutuhkan waktu hampir kurang lebih 12 bulan untuk mengembangkan vaksin.
Terhadap salah satu langkah yang paling ideal yang selama ini dilakukan.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19 meskipun nanti tetap diharapkan masyarakat.
Tetap menerapkan pola hidup sehat, mencegah dengan menggunakan masker.
Menjauhi kerumunan dan juga menjaga kebersihan.